Indah. Do you know anything? Kamu tahu sesuatu? Pemugaran?

Pemugaran makam di TPU Teratai Indah.
Pemugaran? Pemugaran makam. Malah ada orang.
Nggak boleh masuk, semua ditutup. Katanya karena.
Udah dengar ada pemugaran di sana.
Juga. Apa ini rencananya?
Angga. Mungkin Angga bikin pemugaran fake.
Di lokasi TPU supaya pembongkaran makam.
Kali ya. Mama mau ke sana. Mau lihat. Kan bisa besok, Ma. I want it now. Sekarang ya. Oh ya udah. Yuk, kita pulang yuk. Kita pulang ya. Yuk.
Mama berat itu. Yuk. Sini. Mama.
Udah, ayo. Permisi, Pak. Iya, ada yang bisa saya bantu?
Iya. Apa ada pembongkaran makam atas nama
Royano Alfari? Dan apa ada hubungannya dengan orang yang bernama Angga? Angga?
Ada yang bernama Angga, Mbak.
Di sini. Makam almarhum.
Roy baru saja.
Dirapikan. Kemarin-kemarin.
Rusak karena rumput.
Itu dimakan kambing. Kambing? Ya.
Ini aneh. Tapi kalau aku banyak nanya juga.
Percuma. Kalau emang.
Ini rencana Al dan Angga, pasti mereka.
Merencanakan semua.
Dengan sangat.
Rapi. Ah, ya udah Pak, kalau gitu saya permisi ya. Ya. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Aduh, ini anak kapan?
Keluarnya. Aku udah pegel nungguin.
Dia nih. Ya wis lah.
Kalau begitu, kayaknya dia nggak.
Keluar hari ini. Udah, aku gak akan kasih tahu.
Randy aja. Hah, masuk aja deh. Itu dia si Ricky.
Akhirnya kamu keluar juga. Selamat.
Sore. Sore. Mau ke mana? Mau
Pergi ya? Iya. Hati-hati ya. Aku harus kasih tahu.
Randy. Ya, Ma. Ren, Ricky udah
Keluar. Baru aja. Cepet kamu lihat.
Sana. Iya, Ma. Makasih ya, Ma. Iya, sama-sama.
Tapi ingat ya, jangan lupa buka puasanya. Ya.
Insya Allah, Ma. Ya, ya. Ya udah.
Kalau sampai ada yang mencurigakan dari hasil pembongkaran.
Apa Al pernah cerita ke kamu soal ya segala sesuatu yang ada hubungannya sama Roy?
Seingatku Mas Al cuma cerita tentang makamnya Roy yang rusak.
Dan mama minta Mas Al untuk benerin kan?
Ya cuma itu aja.
Kenapa sih, Ma?
Nggak deh, Mama tuh kayak ngerasa ada yang janggal dan aneh sih.
Ada apa ini?
Apa yang Mas Al sembunyiin dari mama?
Dan kenapa perasaan aku jadi gak enak ya?
semoga tidak seperti yang aku pikirkan